Kejadiannya dia kayaknya mau bunuh diri katanya. Udah itu membanting-bantingkan kepala ke tiang listrik.
Kemarin ada kejadiannya, tiba-tiba. Tiba-tiba aja. Iya. Kayak yang kemarin hari Rabu apa Pak, kejadian apa? Kejadiannya dia kayaknya mau bunuh diri katanya.
Bantingkan kepala ke tiang listrik katanya.
Bilang apa Pak? Persoalannya apa Pak yang Bapak tahu?
Nggak tahu sih persoalannya, kurang tahu ya.
Kalau urusan orang lain.
Tapi di mata warga, beliau itu seperti apa?
Iya, rajin dia mah, ramah sama orang-orang juga biasanya.
Jadi nggak nyangka sama sekali gitu.
Dagang itu kambing, jual beli kambing dianya.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.